Tentang video seorang guru yang dikeroyok siswa di dalam kelas dan beredar di media sosial.
Dalam video berdurasi 24 detik ini memperlihatkan guru yang masuk ke kelas terlibat saling tendang dengan 5 siswa.
Pihak sekolah membantah adanya tindakan pengeroyokan terhadap guru sekolah yang dilakukan oleh muridnya.
Video tersebut diklaim hanya guyonan antara siswa dan guru yang sudah biasa terjadi di sekolah.
Dalam video yang beredar di media sosial ini terlihat seorang guru menegur siswa didiknya.
Tidak hanya satu dua siswa, tapi lima siswa ikut mengeroyok guru hingga sepatu sang guru terlepas.
Video guru dikeroyok siswa yang berdurasi 24 detik ini terjadi di ruang kelas SMK NU 3 Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah.
Menurut Kepala Sekolah Muhaidin, kejadian berlangsung Kamis tanggal 8 November silam pada jam pelajaran teknik otomotif dengan guru pengampu Joko Susilo.
Menjelang akhir pelajaran usai, siswa ramai bercanda dan saling lempar kertas.
Muhaidin mengaku mendengar kegaduhan di dalam kelas tersebut.
Dan saat dilihat suasana kemudian tenang dan pelajaran dilanjutkan seperti biasa.
Kamis mata pelajaran gambar teknik otomotif jam terakhir. Gurunya siapa? Guru.
Mata pelajaran Bapak Joko Susilo SPD mengajar gambar teknik otomotif.
Kepala Lembaga Pendidikan.
Ma'arif Kendal Ibnu Darmawan menyayangkan kejadian tersebut.
Meski dalam keterangan sekolah hal tersebut hanya guyonan.
Namun tidak sepantasnya siswa melakukan apa yang ada dalam video tersebut.
Kami sangat menyayangkan peristiwa seperti itu.
Tidak selayaknya ada anak-anak yang sampai berani melakukan kegiatan pada video pada guru.
Pihaknya sudah memberikan teguran kepada sang guru agar tidak melakukan candaan yang berlebihan saat pelajaran.
Karena bisa ditiru siswa lain.
Pada siswa juga diberikan pembinaan, bahkan pihaknya akan meminta pendidikan karakter siswa ditingkatkan lagi.
Saktio Dimas, Jawa Tengah.